Ini adalah kisah tentang seorang putri yang lahir dari raja dan ratu Muzak.
Sebuah kerajaan yang penuh dengan perayaan.
Aku persembahkan putri cantik kami, Odeline.
Anakku akan menjadi wanita muda yang anggun.
Sang ratu mendekorasi kamar Odelin dengan indah.
Mengisinya dengan boneka boneka mewah.
Namun, seiring pertumbuhannya, satu-satunya hal yang disukai Odelin adalah satu set drum yang dia terima dari pamannya.
Dia memainkannya sepanjang waktu.
Suara apa ini pada jam 5 pagi?
Tolong hentikan dia.
Aku suka musik thrash metal di pagi hari.
Ratu mengambil perangkat drum karena mengira Odelin akan menyerah.
Tapi setiap permukaan bisa dijadikan drum.
Dan ketika dia lebih besar, dia menemukan minatnya pada gitar.
Sesuatu yang ratu tidak hargai.
Ibu, aku akan berpartisipasi dalam open mic.
Seorang putri akan memainkan Let.
Kau ada kelas menjahit hari ini.
Oh, aku benci menjahit, Ibu.
Calon suamimu tidak membencinya.
Aku tidak peduli dengan apa yang dia suka.
Ada kelas, pergi.
Saat tumbuh dewasa, Odelin dimasukkan ke dalam banyak kelas, tapi dia tidak menikmati satupun.
Satu hari diumumkan pertarungan gitar.
Odelin sangat bersemangat.
Kali ini tidak memberitahu ibu karena dia selalu bilang tidak.
Odeline menyelinap keluar dengan gitarnya.
Dia pergi ke acara tersebut dan memenangkan pertarungan.
Dia menyeringai pada penonton yang bersorak sambil memegang pialanya.
Tapi tanpa dia sadari, ada seseorang yang mengikutinya.
5 menit, Bu.
Jangan khawatir, Tuan Putri. Aku di sini untuk mengambil gitarmu.
Hal konyol ini telah mengganggu tanggung jawabmu belakangan ini.
Putri tidak pernah bangun terlambat, dan sekarang ibu tahu itu kenapa.
Tidak, kapan ibu akan mengerti aku?
Putri tidak bisa memainkan musik konyol seperti itu.
Apa yang akan orang pikirkan?
Odeline berlari keluar istana dengan marah.
Dia berlari menuju danau di belakang rumahnya, merasa kesal.
hanya itu yang membuatnya marah
Kapan aku bisa melakukan yang aku suka dengan bebas?
Matanya yang kabur tidak melihat lubang di dekatnya, tempat dia terjatuh tanpa henti.
Aduh, gelap sekali.
Tunggu, apa itu?
Dia mengikuti cahaya redup dan segera menemukan pemandangan yang sulit dipercaya.
Banyak musisi berkumpul di sana, berlatih alat musik mereka.
Semua orang berhenti dan semua mata tertuju pada Odeline.
Sebentar, sebentar. Mari dengarkan dia.
Aku sedang berjalan menuju danau dan terjatuh ke lubang.
Oh, jadi kaulah yang terpilih.
Hanya orang-orang berbakat musik yang bisa terjun ke dunia bawah tanah.
Sekarang, tunjukkan bakatmu.
Aku bermain gitar.
Rok? Tidak, kau berbohong.
Odeline mengambil gitar dan memainkan beberapa melodi.
Kau bermain dengan baik.
Aku memenangkan pertarungan gitar kemarin.
Jadi, kau adalah gadis misteri. Semua orang membicarakanmu.
Ya, jadilah gitaris kami.
Tentu saja. Tapi tempat apa ini?
Bawah tanah. Ada alasan kenapa ada musisi underground. Kami dari sini.
Odeline senang melihat orang-orang dengan minat yang sama.
Ini yang aku inginkan.
Saat dia tampil dengan band, dia mempelajari teknik-teknik baru.
Segera band ini dipuja oleh semua orang.
Kami baru saja menikmatinya dan hampir menjadi sukses.
Ayo terus bekerja keras.
Semuanya berwarna dan bersinar.
Hingga pertunjukan bakat yang satu ini.
Bagaimana Sheshna sampai di sini?
Mungkin penyanyi terburuk yang pernah ada.
Kalian juga?
Karena kalian akan mencintaiku mulai sekarang.
Gogo, Chris, dan Dave mencabut penutup telinga mereka dan memberikan sepasang kepada Odeline.
Sesna mulai bernyanyi.
Oh, ya ampun.
Semua orang, bersiaplah.
Kelompok itu menutupi dirinya dan kerumunan merasa tidak nyaman.
Setelah pertunjukan, Odeline dan bandnya mendongak dan secara mengejutkan melihat penonton bersorak.
Ada apa dengan mereka?
Odeline menyadari bahwa Shesna telah menggunakan sihir untuk menghipnotis semua orang.
Keajaibannya berhasil. Segera, aku akan menjadi musisi terbaik di dunia.
Dia mengucapkan mantra di atas panggung.
Apa? Jadi awan itu sebenarnya adalah mantra sihir.
Iya, dan orang-orang yang berada di bawah awan semuanya terpengaruh.
Jujur kawan, berhentilah lari dari Sheshna.
Dia sangat intelektual.
Oh tidak, dia sudah tersihir.
Sadarlah, kawan. Apa kau tidak ingat betapa kau membenci lagu-lagunya?
Itu karena kalian telah mencuci otakku. Dah, pembenci Cessna, bu.
Chris berjalan pergi. Dave dan Gogo tampak tidak berdaya.
Tak lama kemudian, seluruh kerumunan datang dengan membawa Sheshna.
Apa sebenarnya yang sedang terjadi?
Bawah tanah segera berubah.

Haha, penguasa Ratu Sesna di dunia bawah dimulai sekarang.
Oh, aku sudah terbiasa berada di sini.
Kita sungguh perlu membuat mereka kembali sadar.
Teman-teman, Chris sedang berbicara dengan Cessna.
Oh, kau musisi yang hebat, ratuku.
Katakan hal yang tidak aku tahu, sayang.
Aku pikir lebih banyak orang harus mendengarnya.
Tidak, mereka tidak perlu melakukannya.
Jangan khawatir, Chris tidak pernah menyukai ide-ide cemerlang.
Kau harus memerintah kerajaan Muzak.
Tapi dia suka masalah.
Itu kedengarannya hebat. Ayo lakukan.
Tapi sebentar, suaraku yang bersih perlu istirahat. Sebaiknya kita pergi.
Jangan khawatir, Adeline, kami akan membebaskan semua orang segera.
Muzak adalah rumahku. Aku adalah putrinya.
Dave dan Gogo tercengang mendengar hal ini.
Jadi, pahlawan gitar kita adalah seorang putri.
Lagi pula, hanya ada satu orang yang tersisa sekarang.
Seorang musisi yang sangat baik dan bijaksana.
Saat Ben mencari Tom, Shesna sedang dalam perjalanan ke kerajaan Muzak.
Dia menangkap raja dan ratu dan segera menghipnotis kota.
Dia menggunakan boombox yang ditempatkan di sekitar kota untuk mempromosikan musiknya.
Apa yang kau lakukan?
Biarkan kami pergi.
Hah, tidak. Semua orang menyukaiku.
Chris, pesan dua kursi depan untuk mantan raja dan ratu untuk konserku malam ini.
Oh ya, Dave dan Gogo membawa Odeline ke sebuah ruangan di terowongan.
Nah, ini tempat tidurnya, tapi tidak ada Tom.
Ah, kita membuang waktu.
Jam terus berdetak.
Bukan milik Tom.
Wow, apa itu dia?
Di mana aku pernah melihat desain itu ya?
Hah? Di gitarnya Sesna.
Odelin ingat gitar Sheshna memiliki motif yang sama dengan pakaian Tom.
Dia mengubah Tom menjadi gitar?
Aku pikir begitu. Ayo pergi ke Muzak.
Gogo dan Dave mengetahui jalannya dengan mudah dan tak lama kemudian mereka sudah sampai di tepi danau.
Mereka berlari melihat kerajaan bersinar.
Kau pikir mereka sudah tersihir?
Hei, siapa penyanyi terbaik yang pernah ada?
Sesna, aku sangat bersemangat untuk melihat konsernya.
Ya, pasti tersihir.
Konser, kita harus bergegas.
Mereka menyamar dan menyelinap ke dalam istana.
Akhirnya, mereka melihat pintu yang dijaga ketat.
Itu mungkin kamarnya.
Aku punya ide.
Dave melangkah ke arah penjaga dan menyapa.
Hei teman-teman, tahukah kalian semua, Sesna baru saja membuka acara temu sapa.
Tapi kita tidak bisa.
Aku yang akan menjaga pintunya. Cessna keren.
Para penjaga berlari.
Mereka memasuki ruangan dan Odeline melihat gitar itu.
Itu di sini.
Halo, selamatkan aku.
Odeline menyadari bahwa Tom hanya bisa berbicara saat gitar dimainkan.
Dia menjelaskan semuanya kepada Tom dan meminta bantuannya.
Sesna adalah muridku sebelum dia memilih jalan kejahatan.
Karena aku satu-satunya yang tahu cara mematahkan mantranya.
Dia mengubahku menjadi gitar ini.
Ya, kau harus memainkanku di depannya dengan keras.
Hanya melodi gitar yang indah yang bisa mematahkannya.
Adeline bisa bermain.
Aku tidak cukup bagus.
Kita tidak punya waktu untuk membahas ketidakamanan.
Odeline merasakan gelombang tujuan.
Baiklah, mari kita hentikan konser ini.
shashna telah melepaskan asap dari keadaan
Melepaskan asap yang terikat mantra dan perlahan-lahan melayang.
Kau tidak akan pernah lolos dari hal ini.
Waktunya istirahat, sayangku.
Saat itulah Odeline naik panggung bersama bandnya.
Dia mencolokkan gitarnya dan menatap lurus ke depan.
Mari luluhkan hatimu yang mendung dengan musik sungguhan.
Musiknya syarat dengan sihir Tom dan kekuatannya yang luar biasa menghilangkan asap terkutuk itu.
Semua orang sadar kembali.
Apa yang kulakukan?
Tidak bisa.
Ya, kau tidak bisa melakukan apa pun.
Tom kembali ke wujud aslinya.
Kami pikir telah kehilanganmu.
Jangan lari lagi dari ibu.
Dan ibu akan mencoba memahamimu lebih baik sekarang.
Kau mempunyai bakat dan kehidupanmu untuk dijalani.
Dan ibu perlu melihatmu apa adanya.
Penyelamatanmu mengubah dia.
Dia pikir kau keren sekarang.
Terima kasih, Ibu.
Ayo temui teman-temanku.
Kemudian, Odeline mengetahui bahwa yang diinginkan Sheshna hanyalah bisa menyanyi.
Kerajaan kita punya pelatih narator Malekal yang hebat.
Latihan juga merupakan salah satu bentuk keajaiban.
Sheshna mendapatkan bantuan yang dia inginkan dan dia segera menjadi penyanyi hebat.
Dan Odelin, dia berkeliling dunia dengan bandnya.
Tiket konsernya terjual habis dan bersenang-senang.
Ibu Odeline menyadari bahwa yang dia inginkan hanyalah kebahagiaan Odeline.
Dan Odeline pastinya sangat senang diterima apa adanya.